Anu ti Gunung Cabe teh geuning nih. Oh, tah. Eta mah minyak kuah dadang. Oh. Beneran atuh, Neng. Sadar, sadar, sadar. Bar, Kobar. Bar. Bar, bangun atuh, Bar. Bar, tah. Manjur pisan kan? Eh, Migo. Nur eta teh. Raya. Rama. Kenapa gua ada di sini?
Kita tadi nemuin kamu, Kobar.
Ada di jalan pingsan.
Lalu kita bawa ke sini untuk diobatin.
Orang yang selama ini aku anggap musuh besar.
Ternyata malah menolong aku.
Terima kasih ya, Raya.
Rama, terima kasih.
Om gak usah banyak terima kasih.
Lagian, Raya juga udah nganggap Om kayak orang tua Raya sendiri kan.
Jadi Om gak usah sungkan sama Raya.
Ding, sepatunya buka tuh.
Meh rada ieu.
Biar ada nafasnya.
Iya.
Awas bisa ada yang cedera.
Lo gak kasian apa sama Reva?
Kayaknya kita mesti ngebantuin Reva deh.
Kita mesti bikin Adriana kapok.
Lo lihat aja masa Reva cuma gara-gara naik motor.
Sampai diomelin gitu sih sama bokapnya?
Kebangetan gak tuh Adriana?
Gue juga ngerasa aneh.
Gak mungkin cuma gara-gara gituan doang.
Kan sekarang Adriana lagi minta cerai nih sama bokapnya Reva.
Berarti ini kesempatan bagus banget buat kita.
Caranya kita mesti mencegah sampai bokapnya Reva itu minta balikan sama Adriana.
Pokoknya jangan sampai. Gimana?
Wah, boleh tuh.
Tapi ide gue lagi mentok nih, Sin.
Bikin Ian, emak gua, emak dia, semuanya.
Lo ada ide gak?
Oh, ada kok, ada. Tenang aja.
Jadi, gue tuh niatnya pengen ngedeketin atau mencomblangkan bokapnya Reva sama tante gue si Tante Farah.
Ingat kan Tante Farah? Kemarin tuh gue udah sempat nyomblangin juga sih mereka.
Gue suruh Tante Farah nemenin papinya Reva dinner sama kolega-koleganya.
Sama orang-orang penting, pejabat-pejabat, orang-orang kaya, Mel. Wah.
Soalnya Adriana itu gak mau suruh nemenin bokapnya Reva.
Rese banget kan?
Sombong banget.
Padahal istrinya. Ih, makanya sebel banget gue sama Adriana.
Udah kan? Terus ya udah deh.
Akhirnya Tante Farah nemenin.
Oh, bener banget tuh.
Suruh si Tante Farah sama Pak B, papinya Reva itu ketemuan.
Ya ngapain kek, makan-makan cantik.
Tapi si Tante Farah suka gak sama papinya Reva?
Tante Farah tuh kayak simpatik gitu sih sama papinya Reva.
Tapi ya udahlah Mel, yang namanya cinta tuh bisa datang kapan saja.
Cinta asal terbiasa gitu loh, Mel.
Jadi gak apa-apa, kita combrangin aja dulu.
Gak apa-apa, soal cinta mah bisa pelan-pelan aja kok.
Namanya kalau jodoh itu udah pasti nanti balik lagi, balik lagi.
Bokapnya Reva aja tuh yang belum bisa mikir.
Terlalu cinta dia sama Adriana.
Jadi minta balik lagi, balik lagi, balik lagi.
Padahal aku udah tahu kalau Adriana tuh ceweknya gak bener, ya kan?
Kita tepak aja tuh si Adriana.
Ya udahlah, pokoknya ntar gue telepon tante gue.
Ntar gue ajakin ketemuan sama papinya Reva juga.
Ngapain ntar-ntar sekarang aja.
Buru-buru. Lebih cepat lebih baik.
Mencegah lebih baik dari menyembuhkan, iya gak sih?
Mau, dia mau. Dia bisa katanya.
Ma, kalau gitu aku anterin Reva pulang ya.
Iya dong, harus dianterin dong. Masa ditinggalin?
Eh, gak usah boy, gak usah.
Nanti takutnya kita dilihat lagi sama mata mata.
Nanti takutnya kita dijahatin sama anak black cobra.
Bisik-bisik sih gak sopan kali.
Nanti mama kamu denger bisa khawatir.
Mah, Boy minta tolong dong pesenin taksi.
Taksi buat anak macan.
Pasti itu. Ya udah, ntar gini aja, kalian tunggu aja di sini.
Ntar kalau taksinya udah datang pasti kabarin, oke?
Cocok, duduk aja dulu.
Kita duduk lagi nih.
Ya, halo, saya mau pesen taksi buat anak saya.
Boy, Reva, Mama tinggal dulu soalnya masih ada meeting.
Kasian kliennya udah nunggu.
Hati-hati berdua ya. Oke.
Yaudah, apa kita tunggu di lobi aja?
Kasih tahu ide kita yang cemerlang banget ini.
Boy, bentar ya.
Nah, niatnya sih gue nanti sore nih mau ketemuan gitu sama tante gue.
Soalnya sekarang tante gue lagi ada meeting gitu di daerah Sudirman deh.
Kalau nggak salah deket kok sama kantor bokap lo, ya kan?
Hmm, boleh sih.
Ya lo bilang aja lo mau traktir bokap lo, kan honor iklan lo baru turun.
Oh iya, yaudah deh kalau gitu gue coba telepon bokap sekarang ya, ntar gue kabarin.
Oke, ntar kabarin ya, Re.
Ya, mau ditelepon dulu bokapnya katanya.
Gini Pi, jadikan honor Reva yang honor iklan waktu itu baru aja turun.
Dan Reva mau orang yang pertama kali ngerasain honor Reva itu adalah papi.
Jadi Reva tuh rencananya mau ngajakin papi makan di restoran.
Bukan, bukan begitu sayang. Papi bangga, bangga sekali kalau kamu sudah berusaha untuk mandiri.
Tapi yang jadi masalah, kamu mencari uang dari model bukan tujuan utama kamu, kan?
Ya bukan lah, Pi. Kan masih ada Papi. Reva itu ikut-ikut iklan itu kan buat pengalaman. Oke, Pi?
Yaudah kalau gitu nanti sepulang ngantor aja.
Gimana ya? Kita mau ketemuan di mana?
Gimana kalau di kafe deket kantor papi aja? Kafe kopi.
Oke, nggak masalah. Nanti Papi langsung meluncur ke sana ya.
Oke, Pi. Selamat bekerja.
Aduh, sibuk banget sih, Bu. Cuekin aja terus. Teleponan juga nih.